Di tengah ketatnya likuiditas dan kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia,
Bank-bank plat merah masih mencatat kinerja keuangan yang positif.
Bank BUMN mencatatkan laba bersih 40,64 triliun rupiah hingga Juli 2019.
Strategi yang diterapkan Bank BUMN dalam mencetak laba di antaranya mendorong porsi.
Dana murah atau current account and saving account perusahaan yang bisa menekan biaya dana perbankan.
Dan berikut laba bersih Bank BUMN hingga Juli 2018 terlihat paling tinggi ini masih dikuasai oleh BRI di angka 16 triliun rupiah lebih.
Kemudian diikuti oleh Bank Mandiri hampir 14 triliun rupiah, sementara BNI mencetak laba bersih.
Lebih dari 8.
Triliun rupiah dan BTN di angka hampir 2 triliun rupiah.